Terima kasih Anda masih bersama kami di World Now.
Invasi Rusia terus berlangsung di tengah jalannya perang yang memasuki hari ke-12.
Pemerintah Rusia di bawah kepemimpinan Presiden Vladimir Putin merilis daftar negara-negara tidak bersahabat dengan mereka.
Dan apa saja dan negara tersebut ini mengapa dikategorikan sebagai tidak bersahabat?
Tapi kita lihat yang pertama adalah istilah negara tidak bersahabat ini digunakan untuk mewakili negara yang melakukan tindakan-tindakan yang tidak bersahabat terhadap Rusia.
Baik perusahaan maupun warga negaranya.
Dan mari kita lihat bersama-sama daftar negaranya sesuai seperti yang dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Kita lihat yang pertama, ini adalah Amerika Serikat, sudah terlihat jelas ini berada dalam deretan negara-negara tidak bersahabat versi Rusia.
Paling atas negara pimpinan Joe Biden ini peringkat pertama, di mana negara yang tampaknya ini memang selalu turun tangan begitu ya.
Dalam sejumlah perang ataupun konflik militer yang terjadi.
Antar negara seperti kalau kita lihat di Vietnam, Korea Utara dan Korea Selatan, Perang Teluk, dan yang terbaru ini adalah Rusia dan Ukraina.
Amerika ini termasuk negara yang paling awal juga menjatuhkan sanksi terhadap Rusia, termasuk sanksi ekonomi yang membuat 250 perusahaan multinasional menarik diri dari Rusia.
Dan perusahaan tersebut juga berasal dari Amerika Serikat.
Dan selanjutnya negara yang juga masuk ke dalam daftar ini adalah Kanada.
Yang menjatuhkan sanksi bagi siapa pun yang dianggap terlibat dalam invasi ke Ukraina, di mana pekan lalu pemerintah Kanada juga mencabut status perdagangan.
Perdagangan khusus ini untuk Rusia dan juga Belarusia karena invasi dari Rusia ke Ukraina.
Lalu selanjutnya ada negara-negara Uni Eropa dan juga Britania Raya.
Kita bahas Uni Eropa terlebih dahulu.
Uni Eropa ini diketahui memberlakukan dua paket sanksi bagi Rusia.
Yang pertama adalah sanksi ekonomi dan finansial.
Selanjutnya adalah pemberlakuan daftar hitam bagi pejabat tinggi Rusia.
Nah, sanksi ekonomi ini di antaranya adalah menyetop akses Rusia ke dalam sistem pembayaran internasional SWIFT.
Dan juga melarang elit Rusia untuk mendepositkan uang di negara-negara Uni Eropa dan juga menutup akses perusahaan Rusia untuk masuk ke pasar modal.
Begitu juga Britania Raya.
Ini Britania Raya termasuk yang bisa dikatakan berani dalam memberikan sanksi bagi Rusia.
Britania Raya ini diketahui membekukan aset milik para pengusaha.
Dan juga oligarki Rusia yang berbisnis di negara mereka.
Dan yang terbaru, Britania Raya ini merambah ke sektor penerbangan beserta jasa terkait ruang udara yang dimiliki oleh pihak yang berkaitan dengan Rusia.
Ini artinya seluruh pesawat dan jasa penerbangan yang terkait dengan Rusia dilarang beroperasi di Britania Raya.
Dan tentunya kita lihat di sini ada Ukraina yang memang saat ini menjadi sasaran perang Rusia.
Selanjutnya ada Montenegro dan juga kita lihat ada Albania, Andorra, Islandia.
Liechtenstein, Monaco, dan yang menarik kita lihat di sini ada Swiss.
Swiss ini ternyata memutus tradisi netralnya dengan membekukan aset-aset Rusia yang berada di negaranya.
Serta memberlakukan sanksi keuangan terhadap pejabat-pejabat Rusia yang terlibat perang.
Termasuk di antaranya adalah Presiden Rusia Vladimir Putin.
Nah, selanjutnya ini kita akan lihat daftar selanjutnya ini merupakan negara-negara sekutu Amerika di Pasifik.
Seperti kita lihat di sini ada Jepang,
Ada Korea Selatan dan juga ada Singapura.
Dan Australia ini juga masuk ke dalam list negara-negara tidak bersahabat Rusia.
Ini kalau kita lihat Jepang ini melarang ekspor peralatan untuk fasilitas pengolahan kilang minyak ke negeri beruang merah tersebut.
Terkait operasi militer yang berada di wilayah Ukraina.
Dan yang paling dekat dari kita yakni Singapura, tetangga kita.
Singapura ini menjatuhkan sanksi ekonomi berupa kontrol ekspor.
Larangan transaksi dengan lembaga
Keuangan Rusia.
Larangan penggalangan dana yang ditujukan bagi Rusia.
Serta larangan layanan pembayaran digital.
Dan inilah daftar negara-negara yang dianggap tidak bersahabat oleh Rusia.
Di tengah segala ketidakpastian akibat perang Rusia dan Ukraina sejauh ini,
Indonesia tidak ada dalam daftar tersebut.